Lebih baik ngobrol di dalam aja.
Mari Kang Bagja. Nah, Bagja silakan duduk. Iya, Mak. Makasih banyak. Dengar-dengar Bagja.
Sama piring-piring yang gua pecahin, bos. Wah, saya teh beli piring bukan satu dua, tapi lusinan. Nah, setiap saya beli satu lusin, saya teh dapat bonus satu.
Udah nikah teh, obrolan tentang Kang Bagja akan habis. Kan memang.
Ngobrol di rumah saya aja yuk. Ayo. Ayo. Sebentar, Kum. Saya panggil Jennifer dulu. Kita aja. Jennifer nggak usah diajak. Berarti kitanya tanpa Jennifer? Iya. Oh, oke. Assalamualaikum kawan. Waalaikumsalam. Kemet Junior nih. Pak Ustadz, Kang Dadang.

Pantesan dia ngilang. Nungguin Diana Upil nggak taunya. Diana Upil, Kang Dadang. Coba lihat. Bukan nungguin pedut, tapi kebetulan tadi.
Si Diana teh lewat depan rumahnya Akum. Saya minta aja nomor teleponnya. Kali-kali saya mau beli panci. Bagaimana caranya Diana Upil lewat depan rumah aku? Bisa, Kang Dadang. Kan ada jalan. Hus. Jangan marah sama Idoy. Kedengeran sama Jennifer jadi beda nanti. Si Idoy teh lebih pintar dari kamu, pedut. Di depan rumah.
Rumahnya si Akum. Iya, Kang Dadang bener. Tuh, Ido aja tahu. Berarti kita harus tanyain Diana. Kum, pindah rumah kamu yuk ngobrolnya. Sini nggak bebas. Yuk, yuk, yuk, yuk. Silakan Kang Bagja diminum. Makasih, Ceu Ida.
Iya, diganti dengan makam yang baru.
Sekarang di Cidahu.
Tidak ada tempat pemakaman umum.